Kasus dugaan kekerasan seksual yang mendera mahasiswi bernama samaran Agni berujung damai.
Rektorat UGM telah mempertemukan Agni dengan terduga pelaku berinisial HS pada Senin, 4 Februari lalu.
Dalam kesempatan itu mereka menandatangani kesepakatan penyelesaian atas peristiwa.
Yang terjadi saat Agni menjalani kuliah kerja nyata atau KKN pada Juni 2017 di Maluku.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.